Freeport Indonesia menunjuk Chappy Hakim sebagai Presiden Direktur PT Freeport Indonesia yang baru.
Pengumuman tersebut tertuang dalam Inter-Office Memorandum yang dikirimkan CEO Freeport McMoRan Richard Adkerson tertanggal 19 November kemarin.
Penunjukan Chappy telah melalui konsultasi dengan pemerintah Indonesia dan sedang dalam proses memperoleh persetujuan resmi dari pemegang saham.
Sebelumnya Chappy telah menjadi penasihat senior PT Freeport Indonesia sejak Agustus 2000.
Ia bergabung dengan Freeport setelah menyelesaikan karirnya di TNI Angkatan Udara.